Penunjukan Aziz Syamsuddin sebagai Ketua DPR yang baru oleh Setya Novanto menimbulkan polemik internal di Partai Golkar.
Nama Aziz Syamsuddin ditolak fraksi Partai Golkar karena dinilai tidak sesuai dengan aturan internal partai.
Sementara Airlangga Hartarto berhasil menduduki kursi Ketua Umum Partai Beringin menggantikan Novanto. Rabu malam, DPP Partai Golkar menggelar pleno yang menetapkan Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar menggantikan Setya Novanto yang terjerat kasus korupsi KTP elektronik. Namun rapat pleno tidak membahas kekosongan kursi Ketua DPR yang menjadi perebutan antar kader Golkar pasca Novanto mengundurkan.
Aziz Syamsuddin sebagai pengganti dirinya menjadi ketua DPR, namun keputusan itu menuai pro dan kontra di tubuh Partai Golkar.
Ketua Dewan Pakar Partai Golkar Agung Laksono menyebut langkah yang diambil Novanto tidak sesuai ADART partai.
Harus melalui pleno. Keputusan tertinggi dari partai adalah pleno.
Karena apa pun boleh saja usulan dari sekjen, dari ketua korbit, dari ketua umum boleh.
Tapi keluar harus diputuskan melalui proses diputuskan secara demokratis oleh sidang pleno.
Berbeda dengan Agung Laksono, Idrus Marham justru menyatakan bahwa ketua umum yang saat itu masih dijabat Setya Novanto.
Bisa memilih kader untuk mengisi jabatan di pemerintahan, baik eksekutif maupun posisi di legislatif.
Itu yang saya katakan begitu, karena ada dinamika-dinamika itu ya, yang mestinya prosesnya kan begini.
Jadi Ketua Umum DPP Partai Golkar, ya, Bung Setia Novanto.
Itu memiliki sebuah kebijakan, dia menyatakan mundur dan mengusulkan ya saudara Aziz Syamsuddin untuk mengganti.
Dan tentu saya selaku sekjen, yang sekarang juga PLT Ketua Umum, memproses itu.
Ya, memproses itu dan tentu saya kembali kepada tata kerja yang ada.
Nah, yang diajak bicara pada waktu itu, karena itu adalah pada hari Jumat, ya, pada hari Jumat.
Tentu saya melakukan komunikasi dengan Ketua Dewan Pembina.
Ketua Dewan Pembina memberikan rekomendasi.
Jadi saya kira proses ini sudah dibicarakan.
Nah, lalu kemudian agak ramai lagi-lagi adalah karena boleh jadi ada kaitannya dengan proyeksi.
Kemungkinan terjadinya Munaslub sehingga konfigurasi politik internal Partai Golkar demikian sangat dinamis.
Dilansir dari laman detik.com, sebanyak 50 dari 91 anggota fraksi Golkar.
Menolak Aziz Syamsuddin menjadi ketua.
Nama-nama seperti Fayakun Andriadi, Ade Komarudin, Kahar Muzakir, Misbakun,
Hingga Sekretaris Dewan Pembina Golkar Fadel Muhammad ikut menandatangani surat tersebut.
Manuver Novanto dari tahanan KPK pun terhenti ketika rapat Badan Musyawarah DPR.
Tidak sepakat atas penunjukan Aziz Syamsuddin sebagai ketua DPR.
Aziz pun batal dilantik.
sementara itu aziz syamsuddin ketua dpr
Syamsuddin mengaku tidak masalah dengan penundaan dirinya menjadi ketua DPR.
Kandasnya langkah Aziz membuat kursi ketua DPR masih kosong.
Selain Aziz, Bambang Susatyo dan Sekretaris Golkar di DPR Agus Gumiwang Kartasasmita.
Disebut-sebut menjadi kandidat kuat pemegang kursi nomor 1 di DPR.
Kini publik menunggu cara Golkar memutuskan nama ketua DPR yang baru.
Siapa pun yang akan dipilih Golkar diharapkan tidak hanya karena kepentingan politik semata.
Namun dapat mengembalikan citra lembaga DPR yang sempat tercoreng akibat kasus korupsi KTP elektronik.